Kebijakannya kita susun dan kita tahu juga itu jangka panjang. Dan karena itulah.
Maka harus diseimbangkan antara kebutuhan dan supply. Karena itu perlu tambahan dari luar. Karena kita punya produksi juga diimpor sebagian besar.
Dan ini untung ini bisnis ini. Hanya ruginya 2 tahun.
Kenapa mesti 2 tahun didakwakan? Harus jangka panjang.
Bisnis untung rugi biasa aja Pak ya? Hah? Bisnis kalau untung atau rugi biasa aja Pak ya?
Biasa saja. Kalau semua harus untung, jangan bukan bisnis namanya.
Dakwaan kerugian negara yang dilayangkan kepada Bu Karen itu sebenarnya menurut Bapak
Apakah murni karena proses bisnis saja, apa gimana Pak? Ya.
Murni proses bisnis dan intinya COVID.
Dan perintah jabatan berarti nggak harus dipidana ya, Pak?
Ya kalau pimpinan atau dir membuat kebijakan, itu mestinya selama tidak menguntungkan dia sendiri.
Itu bukan kriminal, itu kebijakan.